Dan perkembangan informasi terkini di tengah peningkatan kasus COVID-19 di tanah air.
Pemerintah akhirnya menyatakan akan memulai memberikan vaksin dosis keempat atau booster kedua.
Bagi tenaga kesehatan di Indonesia mulai Jumat besok.
Bagaimana mekanismenya dan bagaimana ya dengan masyarakat umum, apakah akan mendapat booster kedua juga?
Kita akan langsung bahas dengan juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Bapak Muhammad Syahril dan juga Bapak Adib Humaidi yang merupakan Ketua Umum PBID.
Selamat malam Pak Syahril dan juga Dr. Adib.
Semoga dalam kondisi sehat. Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Saya akan langsung ke Pak Syahril untuk kembali menegaskan.
Berarti bagaimana ini persiapan untuk pemberian booster dosis kedua bagi tenaga kesehatan besok?
Mekanismenya seperti apa nanti, Pak?
Mulai besok kita akan vaksin booster kedua atau vaksin keempat dengan prioritas pertama ini adalah tenaga kesehatan.
Untuk mekanismenya sama seperti yang dulu, Pak ya.
Pertama, artinya seluruh tenaga kesehatan ini sudah terdaftar di instansi masing-masing, di rumah sakit masing-masing.
Dan boleh juga dia ke.
Sakit yang lain sesuai dengan domisilinya.
Jadi tidak susah karena dalam identitas sudah menunjukkan apakah seorang dokter, seorang perawat, dan sebagainya.
Untuk vaksin sudah kami siapkan dan juga tenaga-tenaga vaksinator yang ada di seluruh fasilitas pelayanan kesehatan.
Sudah siap untuk memberikan vaksin keempat untuk tenaga kesehatan ini.
Pertimbangannya apa sih Pak? Efektivitas vaksin memang menurun berdasarkan penelitian.
Setelah 6 bulan, selain itu apalagi yang kemudian membuat pemerintah merasa mendesak sekali untuk memberikan vaksin booster kedua ini?
Terutama bagi tenaga kesehatan.
Secara ilmiah, kasih ini itu akan menurun ke bulan keempat dan bulan keenam.
Itu berdasarkan masukan dari kelompok Itagi.
Utagi itu adalah konsultan untuk imunisasi nasional.
Vaksin booster pertama yang untuk tenaga kesehatan sudah lebih dari 6 bulan sebagian besar.
Nah, saat ini masih dalam pandemi dan bahkan adanya suatu fluktuasi ke arah naik.
Untuk itu pemerintah atas kajian dari ITAGI tadi dan masukan-masukan berbagai pihak bahwasanya kita harus lakukan booster kedua atau ke vaksinasi keempat ini dengan prioritas.
Yang pertama adalah tenaga kesehatan yang nanti diikuti oleh lanjut dan komorbid yang lainnya, Mbak.
Baik, nanti kita akan bahas lebih lanjut terkait dengan bagaimana kemudian rencananya vaksin ini akan juga diberikan kepada kelompok berisiko tinggi.
Tapi saya mau ke Dr. Adib dulu.
Dok, respon PBID terkait dengan pemberian vaksin booster kedua ini bagaimana menilai urgensinya?
Kondisi lapangan seperti apa sih, dok?
Sebegitu butuhkah kemudian tenaga kesehatan?
Akan booster kedua ini?
Iya, jadi memang tentunya kami berterima kasih ya atas nama para seluruh anggota kami, para dokter seluruh wilayah Indonesia.
Sebagai bagian upaya dari perlindungan kami untuk tetap bisa melayani dan terproteksi.
Karena tadi seperti yang disampaikan Dr. Syahril, bahwa yang pertama karena kita sudah lebih dari 6 bulan.
Kemudian karakter varian baru ini imun.
Jadi ini yang kemudian memberikan satu.
Daya tahan tubuh, imunitas yang perlu untuk ditingkatkan kembali.
Ini saya kira ini menjadi satu bagian perlindungan.
Terlepas dari memang kami juga tetap selalu menyampaikan kepada para anggota kami, para teman sejawat kami.
Untuk tetap menjalankan pelayanan dengan SOP.
Seperti halnya yang pernah kita sampaikan dari 2 tahun yang lalu.
Jadi SOP perlindungan di dalam pelayanan dengan standar-standar pelayanan, dengan pemakaian masker yang standar.
Dan kemudian pola yang di dalam.
pelayanan dan perawatan dan tindakan yang juga standar.
Maka ini yang sekarang tetap kita lakukan.
Tapi terlepas dari itu tentunya kami melihat kalau ini memang berkaitan dengan vaksinasi.
Kami sangat berterima kasih kepada pemerintah.
Tapi juga yang perlu harus dikejar bahwa vaksinasi booster untuk masyarakat juga tetap harus dijalankan.
Jadi memang kami menjadi satu bagian saja dari kelompok prioritas.
Tapi kita tetap punya tanggung jawab juga untuk bersama-sama mendorong, mengedukasi.
Agar vaksinasi booster yang di masyarakat pun juga harus kita tingkatkan.
Jadi ini yang vaksinasi booster di masyarakat pun juga harus ditingkatkan.
Jadi sejalan sinergi sebenarnya dengan program pemerintah yang berkaitan dengan vaksinasi booster untuk masyarakat juga harus dijalankan.
Dr. Adib, kalau secara data, apakah kemudian seluruh tenaga kesehatan di Indonesia ini sudah mendapatkan dosis ketiga, dok?
Dari total tenaga kesehatan yang ada. Datanya seperti apa, dok?
Ya, jadi kalau dosis ketiga.
Cakupan untuk.
Dosis ketiga kita bisa katakan memang sudah sebagian besar ya.
Jadi dari Berapa persen, dok?
Mereka sudah mendapatkan vaksin booster pertama.
Dan itu sudah lebih dari 6 bulan.
Jadi sekitar kalau tidak salah tahun Agustus atau tahun lalu. Juli Agustus Ya.
Saya kira ini kita sudah melewati di 6 bulan itu.
Sehingga saya kira upaya untuk memberikan vaksinasi booster kedua atau vaksin dosis 4 ini.
Buat tenaga kesehatan sesuai dengan kaidah ini tadi kebutuhannya.
Maka ini memang sudah sesuai karena cenderung nanti imunitas akan turun dalam waktu 6 bulan kan.
Baik, saya kembali ke Dr. Syahril.
Dok, tadi terkait dengan rencana pemberian juga nantinya kepada kelompok berisiko tinggi.
Kelompok rentan begitu ya dengan komorbid, prosesnya nanti akan seperti apa dan rencananya kapan, Dok?
disampaikan oleh Dr. Adib tadi.
Kita saat ini juga harus fokus untuk booster pertama atau ketiga ini untuk masyarakat secara umum.
Dan ini harus menjadi prioritas utama.
Nah, menjawab yang disampaikan tadi.
Jadi setelah tenaga kesehatan, maka kita akan bergeser ke lansia dan komorbid dan ke seluruh masyarakat.
Karena ini kan membutuhkan perencanaan.
Dan strategi upaya-upaya yang lain.
Baik, rencananya berarti sudah diputuskan, dok, untuk masyarakat umum lansia komorbid ini kapan?
Kalau untuk nakes kan besok.
Kalau untuk tenaga nakes mulai besok.
Dan untuk tenaga apa namanya lansia dan risiko yang lain akan menyusul.
Untuk waktunya belum ada kepastian.
Tapi mudah-mudahan di tahun ini juga ya.
Nah, sedangkan untuk masyarakat menyusul setelah itu.
Manakala juga seiring dengan peningkatan cakupan vaksin booster yang pertama ini, Mbak.
Baik, vaksin booster pertama ini juga diharapkan cakupannya bisa meningkat.
Berbagai upaya dilakukan pemerintah ya.
Untuk mendorong, menggenjot capaian booster ketiga.
Tapi saya mau membahas terkait dengan vaksin ya.
Sejumlah pihak kemudian menilai bahwa apakah memang vaksin yang ada saat ini itu dinilai sudah efektif atau belum.
Untuk menghadapi subvarian yang baru.
Apakah kemudian opsi yang terbaik atau yang lebih baik dilakukan adalah bagaimana kemudian menciptakan vaksin-vaksin yang menyesuaikan dengan subvarian yang berkembang yang ada begitu?
Saya mau tanya ke Dr. Adib, tanggapannya seperti apa?
Ya, artinya proses di dalam pemilihan vaksin ini kan proses yang terus berkembang.
Jadi sekarang penggunaan penggunaan vaksin yang sudah keluar dari emergency use authorization dari Badan POM itu kan.
Melalui satu proses riset dan data yang kemudian didapatkan.
Ya, kalau kemudian kita bicara sekarang, apakah kemudian penggunaan vaksinnya untuk masih efektif untuk yang varian-varian baru ya?
Data yang sampai saat ini kita dapatkan juga masih dikatakan masih efektif.
Oleh karena itulah perlu ada upaya booster.
Nah, booster inilah sebagai daya upaya untuk menjaga atau meningkatkan imunitas kita supaya kemudian kita terlindungi sebenarnya.
Satu bagian kita terlindungi, di samping kita tetap menjalankan protokol kesehatan.
Baik, berarti artinya protokol kesehatan lagi lagi juga menjadi hal yang penting dan harus bisa diterapkan oleh masyarakat yang mungkin sekarang sudah mulai agak longgar begitu ya.
Saya kembali ke Dr. Syahril, tanggapannya seperti apa dok akan pernyataan tadi?
Apakah kemudian nanti rencananya Kementerian Kesehatan ini akan justru mengkoordinasikan agar ada vaksin-vaksin yang memang menyesuaikan dengan varian-varian, karakteristik varian-varian atau subvarian baru?

Itu sudah menjadi kewajiban dan perubahan saintis ya. Artinya setiap saat saintis itu mengkaji ya terhadap upaya-upaya pengembangan ilmu yang ada ini.
Bahwa ini ada varian baru loh, punya daya escape yang lebih besar dari yang sebelumnya.
Vaksin yang mungkin lebih efektif untuk varian baru.
Tetapi untuk saat ini WHO sudah menegaskan bahwasannya vaksin yang ada ini efektif.
Untuk subvarian baru BA4 maupun BA5.
Baik, terakhir saya akan tanyakan masing-masing pertanyaan ini untuk masing-masing narasumber.
Kita tahu bahwa di sejumlah negara lain yang ada di dunia.
Pemberian vaksin booster dosis kedua juga sudah diberikan.
Baik itu kepada tenaga kesehatan maupun masyarakat umum begitu.
Tapi kalau kita bicara soal pemberian vaksin COVID-19.
Apakah kemudian nantinya ini arahnya akan diberikan secara rutin?
Begitu atau seperti apa kalau pandangan dari Kementerian Kesehatan dan juga IDI?
Apakah perlu kemudian nanti pemberian vaksin COVID-19 ini masuk dalam kategori
Pemberian vaksin rutin yang harus diberikan kepada masyarakat secara berkala.
Mengingat memang virusnya masih ada, masih terus bermutasi.
Saya ke Dr. Adib dulu.
Ya, jadi selama pandemi COVID-nya ini belum selesai,
Maka satu upaya perlindungan itu adalah dengan vaksin.
Sehingga bukan tidak mungkin nanti pasti akan ada imunisasi berkala.
Jadi ini sudah menjadi satu standar sebenarnya di dunia.
Selama itu masih ada potensi karena potensi pandemi dan COVID belum selesai.
Makanya itu ke arah sana itu.
Seperti halnya nanti kemudian kita akan masuk melangkah pada.
Seperti vaksin-vaksin di penyakit-penyakit yang lain juga.
Tapi yang jelas kita berharap ini ya tidak sampai berlarut-larut.
Ya, kita tidak perlu sampai kemudian berkali.
Tapi untuk saat ini ya memang kita masih di satu apa ya.
Di ini bahwa kemungkinan pandemi ini masih berjalan.
Sehingga upaya vaksinasi ini menjadi satu bagian perlindungan kita kepada masyarakat juga.
Baik, Dr. Syahril silahkan ditanggapi.
Ya, yang pertama ingin menegaskan untuk pemberian vaksinasi itu harus melalui rekomendasi dari komite ahli, Mbak ya.
Jadi Kementerian Kesehatan selalu meminta nasihat pertimbangan dari komite ahli ini.
Untuk mengkaji seperti halnya kemarin pada saat vaksin pertama.
Booster pertama itu kita minta kajian.
Yang kedua, yang booster kedua ini pun.
Atau vaksin keempat melalui itu.
Yang kedua, kita harus koordinasi dengan BPOM.
Untuk memberikan kepastian vaksin apa yang tepat dan yang boleh diberikan.
Jadi kedua hal ini harus melalui koordinasi seperti itu.
Nah, kalau menjawab pertanyaannya tadi.
Ya, kita akan berkembang mengikuti perkembangan zaman. Ya.
Kita dulu kan tidak terbayangkan ada vaksin.
Vaksinnya vaksin 1, vaksin 2, booster 1, booster 2.
Nah, dan begitu seterusnya.
Nah, jadi seperti yang disampaikan oleh Dr. Adib tadi,
Kita lihat perkembangan.
Kalau memang ternyata pandemi ini sangat tidak terkendali.
Bahkan naik turunnya terus menerus.
Maka sangat dimungkinkan vaksin ini akan berkembang.
Yang pasti adalah pemberian vaksin ini berdasarkan penelitian.
Dan berdasarkan kondisi yang ada.
Merupakan salah satu langkah efektif ya.
Untuk menekan penyebaran kasus COVID-19.
Mengurangi keparahan ketika terinfeksi.
COVID-19. Oleh karena itu juga terus dilakukan.
Dalam hal ini berdasarkan penelitian-penelitian yang ada begitu ya.
Hingga akhirnya pemerintah mengambil keputusan pemberian booster kedua.
Diutamakan kepada tenaga kesehatan.
Selain pemberian vaksinasi tadi diingatkan oleh Dr.
Protokol kesehatan.
Nah itu tadi diingatkan kembali oleh Dr. Syahril dan juga Dr. Adib.
Bahwa selain vaksin digenjot terus angkanya.
Penerapan protokol kesehatan juga menjadi satu hal yang penting.
Kita sama-sama harus bergerak lebih cepat dibandingkan dengan.
Virusnya bermutasi ya.
Kita harus tekan angka penyebaran COVID-19 nya.
Terima kasih banyak saya ucapkan kepada juru bicara Kementerian Kesehatan.
Dr. Syahril dan juga Ketua Umum PBID Dr. Adib Humaydi.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.